Bisa dijadikan sebagai rute alternatif.
Ya kayak ada Oki Wira, Ragil, Itun ya kalau nggak salah ya. Saya
Jadi shingles itu bagaimana? Jadi.
Lalu melakukan agitasi kepada publik.
Saat ini memimpin penelitian tentang risiko paparan mikroplastik pada manusia.
Itu yang saya kira menjadi situasi yang tidak cukup baik buat politik ke depan.
Mungkin anak-anak yang zaman sekarang juga sama. Betul.
Kan mutusin pensiun nih.
Dari orang-orang yang dulu menjual tanahnya ke pengelola BSD City.
Dalam kurun waktu 10 tahun, dirinya sudah meninggikan rumah sebanyak 3 kali.
Biar manisnya pas, jangan pelit bumbu ya.
Nah, akhirnya dengan pendanaan yang tinggi, mereka taruh uang di SVB gitu.
Aku lahir kan 4,5 soalnya, 4,5 kilo.
Agar jangka pendek kita tetap menikmati harga komoditas pangan yang masih relatif stabil dan juga murah, Pak Lukman.
Ini ada kemungkinan rem blong terjadi hanya sementara.
Telah menyetujui pengaturan respons.
Merupakan tindakan yang paling efektif dalam mencegah penyakit polio.
Karena hasil pertanian kemarin bawang itu sampai 15.000.
Di bilangan jalan alternatif Cibubur, Cimanggis, Depok, Jawa Barat, ada juga kok.
Indonesia telah berlatih intensif di.
Misalnya di beberapa tempat pengadaan tanah di Jawa Timur.
Oke, akan terus-terus dibanding-bandingkan begitu ya dengan sosok Ibu.
Sebagian lain bahkan harus dilakukan di luar perkampungan Baduy agar tidak menimbulkan kegaduhan di masyarakat. Di Baduy harga sekian.
tetapi kalau dibandingkan dengan bulan juli yang harganya di satu ratus dua puluh lima gitu dua puluh satu dua puluh enam
Ternyata barang nggak sampai-sampai. Pas.
Ini ngomong-ngomong sebelum masuk game, lu berdua kok temboknya coret-coret begitu dah?
Untuk mencegah praktik-praktik korupsi yang Anda tadi sebut selama ini nggak ada universitas di Indonesia yang
Pasar ikan hias Gunung Sari ini dibagi menjadi dua lantai.
Masukkan kembali meal crepes ke dalam lemari pendingin.
Ya, kue beras khas dari negeri Sakura ini sudah sejak lama menjadi favorit masyarakat Indonesia.
Rame-rame tiga gitu. Yang penting nggak terlalu berlebihan. Kalau berlebihan ya semua berbahaya. Sebelum membahas
Nggak terlalu tinggi apa gimana Kak rata-rata?
Meski belum ada titik terang yang menjelaskan secara pasti biang kerok.
Yang kemudian memunculkan disinformasi dan misinformasi.
Maka pengendara justru cenderung mengabaikan untuk keselamatan mereka.
Lu mau sakit kek, mau ngantuk kek.
Paling cuma dua halaman gitu ya.
Makanya tapi ya sebenarnya enggak. Kalau menurut gue tuh industri basket tuh sebenarnya udah lumayan.
Salah satunya kalau kita melihat tren adanya jastip nih.
Nggak amis sama sekali.
Oke, baik. Pak Miko, situasi pandemi kita memang kita lihat memang jauh lebih baik ya.
Terus habis itu jadi kayak gue dapat sertifikat yang itu bisa dilampirkan ketika lu mau milih sekolah SMA SMA gitu kan.
Ya, so far waktu itu saya sampaikan ke semua.
Itu diaduk di Itali.
Untuk proyek senilai 18,3 triliun rupiah.
We use olive oil a lot and oregano, which is there.
Ada tiga kriteria orang yang dapat membayar fidyah.
Bagaimana kemudian konflik kepentingan itu juga terjadi dalam proses pemilu itu sendiri gitu ya.
Agar sampah yang kemudian sudah dikelola, mana yang bisa diolah di situ, mana yang tidak.
Ngebayang kalau misalnya judul drakornya udah banyak banget, berapa banyak tuh wishlist-nya.
Justru kita sedang menggalakkan bagaimana dengan makanan lokal, dengan makanan tradisional kita yang sehat, itu justru bisa mencegah stunting ini menjadi terjadi.
Saya sampai pas saya kelas 3 SMA itu, saya emang waktu itu emang tes Akabri waktu itu di Cawang tuh.
Sama-sama, selamat malam juga. Salam sehat semuanya.
Dan sama-sama kan kita menunggu supaya ketetapan hasil pemilu ini diketok dulu lah, kira-kira begitu.
Guru tersebut tidak melakukan.
Rata-rata mencapai 57 kasus.
Yang hanya bisa digunakan untuk mandi dan buang air kecil.
Itu yang saya kira menjadi pembeda antara beliau ketika masih bintang 3 atau sekarang beliau menjadi bintang.
Tapi setrika ini berat sekali.
Dan ternyata emang lagi ada event travel di sini.
Misalnya ada siswa yang diterima,
Lu mau nekunin itu di Indonesia lah.
Terus kemudian juga kalau saya pribadi sebenarnya adalah menantikan kerjasama live TikToknya ataupun ya dengan Tokopedia ya, itu live TikToknya.
Tapi kalau agama itu jelas sudah ada doktrinnya, sudah ada ajaran ajarannya.
Jadi bener-bener ya bingung lah waktu itu. Cuma.
Hari ini kan 333 orang, tadinya yang melapor ke polisi 300.
Membuat adrenalin kami teruji.
Jika dibandingkan dengan fasilitas kesehatan untuk kita manusia.
Sementara pada sistem tertutup, pemilih hanya mencoblos logo parpol saja.
Mau melebur egonya, mereka main bagus banget.
Yang terpaksa harus mencari bantuan dari.
Yang bukan tidak mungkin berpeluang.
Ajang Piala Dunia U17 ini akan berlangsung di Indonesia pada 10 November hingga 2 Desember 2023 mendatang.
Sekali, karena itulah direktorat yang bekerja dalam artian melakukan sosialisasi.
Tantangan utama untuk semua pelaku olahraga.
Megahnya hutan Merabu, dan manisnya kabut tipis berlatar langit.